Inilah proses evakuasi yang dilakukan petugas pemadam kebakaran Purwakarta. Karena beusina we tah di dinya.
Untuk melepaskan jari tangan seorang bocah yang masuk ke dalam lubang slot kunci.
Jari telunjuk kiri bocah berusia 2 tahun ini terjepit dan tak bisa dikeluarkan.
Dari keterangan orang tua, peristiwa ini terjadi saat korban bersama keluarganya.
Berkunjung ke salah satu tempat wisata di Purwakarta.
Proses evakuasi ini memakan waktu 30 menit.
Jari sang bocah akhirnya berhasil terlepas dari slot kunci tanpa luka.
Petugas damkar berpesan para orang tua harus tetap mengawasi anak-anak mereka.
Terutama saat bermain.
Sementara itu, petugas pemadam kebakaran Jakarta Timur.
Mengevakuasi seekor kucing peliharaan warga yang terjatuh ke bantaran kali.
Di Jalan Raya Gongseng Cijantung, Pasar Rebo.
Dengan dilengkapi tali, petugas turun ke bantaran kali berkedalaman 8 meter.
Untuk mempermudah evakuasi, petugas memasukkan kucing itu ke dalam karung.
Proses evakuasi ini berlangsung selama 1 jam lebih.
Dan sedikitnya 6 personel damkar dikerahkan.
Selain itu, seorang warga di Jalan Tegalan Palmeria, Matraman, Jakarta Timur.
Juga mengevakuasi seekor kucing yang terjebak di atas plafon.

Tim Liputan CNN Indonesia.